Produsen kendaraan listrik Tesla akan melakukan ekspansi di Asia Tenggara.
Pabrikan asal Amerika Serikat ini akan membuka showroom serta kantor dan juga layanan servis di Malaysia.
Pemerintah Indonesia melalui Menko Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan menanggapi santai.
Rencana pabrikan mobil listrik maksud kami, Tesla membuka kantor di Malaysia.
Padahal selama ini Presiden Jokowi dan Luhut Binsar Panjaitan getol membangun komunikasi dan merayu Elon Musk.
Sampai menawarkan insentif menarik agar menanamkan investasinya di Indonesia.
Sejauh ini belum ada kabar lebih lanjut tentang rencana ekspansi serupa di Indonesia.
Kan kantor di mana aja boleh dibangun. Kita belum ya Pak ya? Jadi nggak Pak? Iya, kita masih tetap lah, masa enggak? Masih tetap dikejar gitu Pak? Iya dong, masa enggak? Gimana Pak? Ya kita tunggulah dalam, kalau nanti Senin sudah diumumkan mengenai, atau minggu depan diumumkan mengenai insentif EV, nanti baru saya ngomong.